Halo, selamat malam.
Figur pendamping Joko Widodo di Pilpres 2019 masih menjadi teka-teki.
Banyak yang mengais-ngais informasi.
Demi memprediksi nama-nama yang akan diambil Presiden Jokowi.
Kali ini kami akan mencari informasi ini kalau bahasa kerennya A1.
Apakah A1 benar atau A1 setengah?
Dari siapa? Dari Ketua Umum P3, Romahur Muzi.
Yang katanya punya informasi soal nama-nama yang sudah ada di kantong Presiden Jokowi.
Bersama saya Budi Adiputro.
Kita akan hadirkan pembahasannya di layar pemilu terpercaya. Mendekati hari pendaftaran pencapresan, tanda-tanda nama calon wakil presiden yang akan dipilih.

Siapa yang bakal dipilih menjadi cawapres pendampingnya. Presiden Jokowi mengaku sudah mengantongi 5 nama kandidat kuat.
Beberapa bahkan sudah diungkapkan secara tegas.
Baik dengan kata-kata atau lewat momen tertentu.
Lihat saja momen kebersamaan Jokowi dan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar beberapa waktu lalu.
Presiden mengakui Caimin memang menjadi salah satu nama yang sudah dikantongi.
Bahwa nama itu sudah ada di saku saya.
Sudah ada di saku saya.
Salah satu nama itu Pak Muhaimin Iskandar. Pada
Kesempatan lain Presiden menyebutkan nama-nama lain yang masuk ke dalam kantongnya.
Kalau Bapak sendiri melihat Pak Mahfud MD gimana, Pak?
Masuk dalam digodok ya Pak? Masuk.
Termasuk dalam digodok ya Pak?
Masuk ya? TGB sendiri gimana Pak masuk Pak? Hmm?
GB masuk dalam 5 cawapres. Masuk.
Termasuk di kiri Pak Presiden ya. Siapa?
Oh, masuk, masuk.
berarti yang datang hari ini pada banyak yang masuk

yang datang hari ini
Tapi kita harus ngerti ya, kantongan saya itu tidak hanya satu.
Kantongan luar ada, kantongan dalam ada.
Kantongan celana ada kanan dan kiri.
Masih ada kantongan belakang juga ada.
Dari lima nama, ada empat tokoh yang sudah secara terbuka disebut oleh Jokowi.
Mereka adalah Muhaimin Iskandar, Erlangga Hartarto, Mahfud MD, dan Tuan Guru Bajang.
Lalu bagaimana para calon ini meresponsinya Presiden Jokowi?
Saya tidak tahu ya.
Itu kan Pak Jokowi yang tahu, saya sendiri kan tidak tahu.
Saya kira yang tahu itu Pak Jokowi dan partai-partai.
Tentu saya menyerahkan sepenuhnya kepada Pak Presiden beserta koalisi nanti.
Yang pasti kepada para kiai, para Nahdliyin, para PKB-in, pendukung semua.
Nama saya ada di saku Pak Jokowi.
Wallahualam itu kan prerogatif beliau ya.
Tapi banyak tokoh-tokoh yang lebih senior, yang lebih mumpuni dari saya.
Kami dari Partai Golkar sudah menyampaikan kepada Pak Presiden bahwa wakil presiden ini adalah prerogatif Pak Presiden.
Sehingga kami dari Partai Golkar, walaupun mendukung dari awal, ini kami menyerahkan sepenuhnya kepada Pak Presiden.
Jika 4 dari 5 nama sudah disebutkan oleh Presiden, lalu siapa nama kelima?
Mungkinkah empat nama itu benar-benar nama yang dipertimbangkan presiden atau hanya gimmick politik agar suasana politik tanah air menjelang pencapresan terus menghangat dan meriah?
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Jadi apakah kisi-kisi atau spoiler dari Presiden Jokowi itu nyata adanya atau hanya, ini bahasa anak mudanya, gimmick-gimmick politik semata nih untuk meramaikan suasana?
Saya mau tanya langsung kepada orang yang sering diajak diskusi oleh Presiden Jokowi, siapa lagi kalau bukan Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Terima kasih Mas Romi sudah datang.
Jadi langsung saja menusuk ke jantung pertahanan ini seperti Mbappe yang menang ya kemarin ya.
Nama, betul itu lima nama. Apakah itu hanya trik presiden atau memang kondisi faktualnya ada lima nama?
Pertama saya mau bicara dulu hari Selasa minggu lalu, saya memang bicara dengan.
Presiden untuk sekian kalinya ya, yang terakhir hari Selasa pekan lalu, dan kita sudah sampai pada pengkerucutan 10 nama.
Semula masih long list ya, 15 nama, kemudian tinggal 10 nama.
Terus kemudian Presiden menyampaikan kepada saya agar nama nama ini segera dirilis saja.
Karena untuk menakar respons masyarakat, bahkan beliau mengatakan nama calon wakil presiden tidak akan keluar dari 10 nama itu.
Nama itu. Boleh diungkapkan, Mas Romi, 10 nama itu siapa?
Tentu ada tiga figur ketua umum di situ.
Sebagai partai yang nantinya akan mengusung Pak Jokowi.
Yaitu figur figur ketua umum yang memang secara usia, secara apa namanya politik memang masih memungkinkan.
Yaitu Ketua Umum Partai Golkar, kemudian PKB, dan beliau menyebut nama Ketua Umum P3 sendiri juga.
Kemudian yang keempat, kan sudah tiga ya. Yang dua lagi adalah ulama.
Dua lagi adalah ulama, yaitu Kiai Ma'ruf Amin.
Dan Pak Din Samsudin.
Ini dua figur ulama yang kita tahu persis juga sering runtang runtung ya pergi ke sana kemari dengan Pak Jokowi.
Kemudian ada figur teknokrat.
Karena figur teknokrat ini juga penting karena persoalan utama kita hari ini adalah persoalan ekonomi.
Pasti semua orang sudah akan bisa menduganya orang yang pertama adalah Bu Sri Mulyani.
Dan yang kedua adalah Bu Susi Pujiastuti.
Karena ini kombinasi antara kapasitas dan juga.
Elektabilitas tidak mutlak, namanya juga kombinasi.
Oke, 7 3, 2, 2, 7.
tiga dua tujuh kan
Kemudian ada figur Purnawirawan TNI Polri, yaitu Pak Muldoko.
Kemudian ada figur Pak Mahfud MD sebagai akademisi.
Dan terakhir adalah Pak CT sebagai pengusaha yang juga pernah memiliki kesempatan mengabdi di sektor publik di periode sebelumnya.
Jadi 10 nama ini sebenarnya yang.
Sebelumnya ada long list di mana ada TGB di situ.
Ada Pak Jimli Asidiki, Ketua Umum ICMI di situ.
Kemudian ada figur figur lain seperti Kiai Said Agil Siroj begitu ya.
Tetapi kemudian mengerucut ke 10 nama, bahkan kemudian presiden mengatakan bahwa calon wakil presiden tidak akan keluar dari 10 nama itu.
Calon wakil presiden tidak akan keluar dari 10 nama. Itu presiden yang.
Itu yang disampaikan Presiden hari Selasa malam minggu lalu sampai jam 12 malam saya di Istana Bogor.

Kepada saya selaku ketua umum partai yang nantinya akan mengusung beliau.
Apakah kan kalau yang kita dengar kabar terakhir dari nama-nama yang beredar ada 5 katanya.
apakah betul mas
Itu saya sebut sebagai close list.
Close list ini yang tahu hanya presiden.
Tapi yang pasti lima itu adalah bagian dari 10 itu.
bagian dari sepuluh itu
bagian dari sepuluh
Dan memang tidak salah kan karena nama yang disebut presiden memang ada nama-nama yang tadi saya sebutkan.
Hanya memang kemudian ini dimintakan kepada partai partai politik.
Mengusung untuk melakukan pemberian feedback, umpan balik.
Kepada partainya masing-masing.
Kita punya mekanisme untuk mendistribusi nama ini dan kemudian mendengar bagaimana sikap konstituen terhadap 10 nama ini.
Karena saya juga bersama presiden pada waktu itu apa namanya, apa ya kalau bahasa Jawanya itu ngudari.
Bang Kodari itu ya.
Ya, membongkar apa sih kelemahan-kelemahan.
Oh, jadi analisa SWOT juga terhadap 10.
Dari sisi akseptabilitas, dari sisi kapasitas, dari sisi integritas sudah tidak dipertanyakan lagi lah kira kira begitu.
Kemudian tentu dari sisi elektabilitas ya.
Kalau kita berbicara akseptabilitas kan para pemangku kepentingan.
Kalau elektabilitas ini masyarakat begitu.
Sehingga ini kemudian kita simulasikan dengan berbagai kelebihan, kekurangan, apa yang masih menjadi kekurangan Presiden Jokowi di mata konstituen.
Di mata pemilih.
Kemudian di mata partai partai politik pengusung begitu.
Kemudian kita akhiri tentu dengan bahwa formasi final koalisi partai pengusung ini seperti yang sekarang ini sudah declare enam.
Sebelum kita masuk ke kenapa Jokowi akhirnya memilih 10 nama itu menjadi kandidat dan dipastikan tidak akan bergeser dari 10 nama itu.
Tapi sebelum masuk ke situ, kenapa Presiden meminta Mas Romi untuk quote unquote nih membongkar rahasia dapurnya Presiden ke
Pada publik. Kita jawabnya lebih asik di segmen berikutnya, Mas Romi.
kami akan segera kembali ke sajian ya
Saya tahu Anda pasti penasaran.
Untuk memberitahukan isi dapur.
Kepada publik. Tapi sebelum saya tanya.
Jadi kantong depan, kantong belakang semua kita.
Kemudian dua ulama, yaitu Kiai Ma'ruf Amin dan Pak Din Samsudin.
Kemudian satu akademisi, Pak Mahfud MD.
Satu Purnawirawan TNI, yaitu Pak Muldoko.
Yang sekarang menjadi kepala staf presiden.
Dan kemudian Pak CT yang punya CNN ini.
Oke, tapi apa pertanyaan saya?
Kenapa presiden, Anda kan mengaku sendiri bahwa presiden meminta Anda.
Untuk memberitahukan isi dapur presiden kepada publik.
Ini kan tradisi yang hampir tidak ada kayaknya di politik Indonesia.
Semua kan ditentukan last minute.
Bahkan kita nggak bisa meraba-raba sampai akhirnya.
Saya kira presiden kan seorang yang sangat transparan ya.
Di dalam menentukan wakilnya.
Dan kemudian menunggu respons publik juga.
Daripada publik yang disampel dengan aneka apa namanya.
Kemudian menduga duga benar tidak.
Kemudian siapa yang membiayai survei.
Karena survei sekarang ini kan fungsinya bukan hanya sekedar sebagai potret.
Tetapi juga alat penggiringan.
Sehingga kita disuguhkan dengan aneka survei yang kadang kadang tidak masuk akal.
Sesuai pesanan saja.
Sesuai tergantung yang pesan.
Sehingga kemudian presiden lempar saja ke publik.
Kemudian kita dengar.
Bahkan ketika saya diminta untuk menyampaikan.
Presiden mendorong saya menyampaikan.
Saya yang keberatan.
Pak, apa sudah saatnya?
Loh, sekarang masalahnya di mana sih kalau disampaikan?
Begitu sampai beliau itu.
Kemudian ketika saya sampaikan.
Saya juga tidak sepantasnya dong menyampaikan nama di mana di list itu.
Bahkan nama yang menyampaikan saja ada.
Betul, ada nama Mas Romi sendiri di situ ya.
Masalahnya di mana?
Wong memang itu.
Jadi menurut saya ini adalah bahagian dari tradisi baru.
Di dalam kita menakar siapa calon wakil presiden yang nantinya akan dipasangkan kepada Pak Jokowi.
Meskipun ketika kemudian saya tanyakan kepada beliau.
Nah, sebenarnya arahnya itu ke mana?
Supaya kita pun juga tidak perlu terlalu.
Loh, saya pun belum memutuskan.
Ketika saya belum selesai, beliau saya pun belum memutuskan.
Sehingga memang kita ingin melihat bagaimana respons publik.
Kalau saya sampaikan di CNN sini kan lebih bagus.
Kemudian orang kemudian langsung.
Oh feeling ini, oh dia ada apa namanya persoalan.
Oh, dia punya bini muda.
Oh, dia pernah melakukan apa namanya plagiasi.
Oh dia pernah ini.
Jadi ini bagian dari proses uji publik ala Jokowi sebenarnya.
Saya kira itu yang dimaksudkan oleh beliau.
Meskipun beliau tidak mengatakan ya.
Karena beliau sendiri yang kemarin sudah mengungkapkan.
Bagaimana kalau ini masuk nggak? Masuk.
Bagaimana kalau ini masuk.
Yang saya penasaran sampai 10 nama itu yang kemudian ada di kantong Presiden Jokowi.
Itu dari mana, Mas?
Nama ini keluar, siapa yang membisikkan?
Apakah itu rekomendasi partai atau hasil apa namanya meditasinya?

Itu hasil diskusi, hasil survei, hasil pengamatan.
Juga hasil masukan dari sekian banyak masukan yang ada.
Dan kemudian itu tentu difikirkan matang oleh presiden.
Sehingga sampai pada kesimpulan tersebut begitu.
Kami-kami ini para ketua umum partai yang sering diskusi dengan presiden.
Itu kan hanya menyarikan saja.
Dari sekian banyak pembicaraan, dari sekian banyak nama yang beredar.
Dari sekian banyak survei yang valid atau mungkin malah justru pesanan.
Sehingga kita kemudian sampai pada kesimpulan 10 nama itu.
Apakah semua ketua umum partai pendukung Presiden Jokowi?
Partai-partai koalisi seperti Anda dan teman-teman tahu semua.
Secara pasti list 10 nama.
Mestinya tahu, mestinya.
Tapi paling tidak bersama saya itulah yang disampaikan.
Hanya Anda yang diajak diskusi atau semua juga diajak diskusi?
Presiden sampai saat ini.
pertanyaannya gimana sih anda berdiskusi sama presiden itu mungkin kita bisa tahu
Seperti yang pernah disampaikan Presiden dalam beberapa kesempatan.
Memang kita sering berbicara dengan presiden seminggu sekali, mungkin kadang kadang lebih begitu kalau perlu.
Untuk memikirkan dan mendiskusikan banyak hal.
Salah satu yang paling kemudian kita diskusikan dan paling sering selama beberapa saat terakhir kan.
Presiden mendiskusikan tentang formasi final partai koalisi.
Yang kedua siapa calon wakil presiden.
Dan di saat itu presiden kemudian memanggil.
Saya kesempatan terakhir ya Selasa pekan lalu ya, belum ada seminggu.
Dan kemudian beliau menyampaikan.
Apa namanya, Mas, bagaimana pandangan terakhir dari Partai Persatuan Pembangunan?
Saya kira saatnya sudah kita kerucutkan, Pak.
Karena kan selama beberapa kali-kali kita ketemu, kita menyampaikan sekian puluh nama.
Akhirnya kemudian muncullah 10 ini yang kemudian beliau mengatakan betul.
Tidak akan keluar dari 10 nama itu.
Silahkan disampaikan kepada publik.
Agar publik juga bisa menilai dan memberikan feedback.
Apa yang nanti akan membuat presiden, pertimbangan utama apa Presiden Jokowi?
Dari perspektif Mas Romi secara pribadi dan hasil diskusi dengan presiden.
Pertama adalah kecocokan irama dengan presiden.
Karena apa pun presiden ini nantinya akan bukan hanya sekedar menang.
Tetapi akan bekerja.
Itu yang pertama.
Yang kedua tentu bahwa figur yang bersangkutan itu.
Setidak-tidaknya tidak mengurangi chance kemenangan presiden.
Artinya tidak menimbulkan efek negatif.
Karena beliau pernah mengatakan juga dalam.
Beberapa kesempatan sebelumnya ketika ketemu, Mas.
Ternyata dari sekian banyak survei.
Yang memberikan efek positif signifikan.
Nggak banyak juga, bahkan hampir nggak ada.
Even dari 10 nama itu?
Even dari 10 nama itu.
Artinya saya disurvey dengan siapa pun dapatnya segitu-segitu juga.
Kalau yang menegatifkan malah ada.
Maka kemudian yang menegatifkan itu dikeluarkan dari list.
Ya, dikeluarkan dari list ketika awal-awal.
Maka saya katakan bahwa setidak-tidaknya yang kedua ini.
beliau tidak berkontribusi ke perusahaan
Tidak berkontribusi kepada berkurangnya peluang keterpilihan Pak Jokowi.
Artinya tidak memberikan efek negatif.
Itu yang kedua.
Yang ketiga tentu bisa diterima oleh seluruh partai politik.
Artinya betul-betul bicara politik praktis.
Bahwa ketika Anda mau dicalonkan, yang mencalonkan harus mau.
Dari 10 nama itu.
Akseptabilitas untuk partai koalisi sendiri?
Anda lihat sudah cukup nyaman belum partai partai koalisi?
Sejauh ini ketika akhirnya kemudian semua partai politik.
Mungkin ada yang masih memiliki syarat seperti PKB.
Kan juga memiliki syarat supaya.
Kemudian Pak Erlangga.
Saya tidak tahu apakah penyampaian terakhir kepada presiden harus mengajak dirinya.
atau kemudian menjelaskan sendiri
Jelaskan sendiri.
Saya sudah menyampaikan kepada Presiden bahwa P3 pada dasarnya menyerahkan kepada Pak Jokowi.
Hanya kita memberikan rambu.
Itu yang saya pernah sampaikan di sini.
Bahwa syarat bagi Partai Persatuan Pembangunan.
Itu adalah syarat melengkapi warna NKRI.
NKRI ini dibangun di atas pelangi kebangsaan dan agama.
Maka kemudian presiden dan wakil presiden juga harus merupakan cerminan dari itu.
Karena ini sudah bisa kita trace back.
Mulai dari Gus Dur ke Mega, Mega Pak Hamzah.
kemudian tahun dua ribu empat belas
Komposisi itu yang.
Kemudian feeling Anda juga akan dipertahankan oleh presiden.
Selain juga itu.
Karena belum pernah ada yang menabrak hal tersebut.
Sehingga saya kira juga hal yang sama juga akan dipilih.
Begitupun ketika Jokowi JK.
Itu yang juga dipertahankan.
Kemudian juga penasehat pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Juga Presidium Korps Alumni HMI.
Tapi ada juga ketua umum partai yang tergabung dalam partai koalisi.
Naga-naganya tidak setuju kalau Presiden Jokowi harus kemudian dipasangkan dengan.
Tokoh atau kelompok atau orang yang mewakili kelompok religius atau Islam politik misalnya.
Nanti kita akan bahas itu.
Bagaimana komentar Anda?
Kami akan bahasnya usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami. Menarik sekali, kita akhirnya selangkah demi selangkah maju, jadi sinetronnya.
Titik puncak 10 nama dengan konfigurasi yang kemudian dibaca oleh Mas Romi.
Selain itu jadi aspirasi.
Sejarah politik kita.
Tapi juga ini disadari presiden nggak?
Apa yang Anda pikirkan itu?
Ya, tentu sangat disadari ya.
Karena memang kita kan melakukan sorting dari 20 menjadi 15.
lima belas menjadi sepuluh
Itu bersama Anda?
Enggak, enggak.
Sama sekali tidak bersamaan.
Saya untuk sampai bersama presiden.
Kepada 10 nama ini melewati beberapa kali pertemuan.
Baik pertemuan khusus atau pertemuan ketemu-ketemu aja gitu Mas.
Ya, dan saya yakin presiden juga bertemu dengan ketua-ketua umum partai yang lain.
Dengan intensitas yang mungkin sama banyaknya juga.
Hanya kan memang tidak semua pertemuan itu diungkap.
Karena kan juga tidak ada gunanya kita mengungkap pertemuan.
Yang pasti apa yang disampaikan beliau bahwa hampir setiap hari saya bertemu dengan ketua umum partai politik pengusung, yes.
Tidak hanya Romi.
Tidak hanya Romi.
Sebulan terakhir saja udah 4 kali saya, seminggu sekali.
Artinya itu merupakan cara presiden untuk tidak memiliki sekat komunikasi sama sekali dengan partai partai pengusungnya.
Tapi presiden sadar bahwa memang wakilnya harus mewakili kelompok tadi seperti kata Anda.
Islam politik mungkin kelompok religius seperti sesuai fakta sejarah yang tadi Anda katakan tidak bisa dipungkiri lagi.
Ya, bahwa presiden itu memiliki kesadaran sejarah demikian, ya.
Tetapi apakah kemudian itu akan menjadi keputusan?
Waktu yang akan menjawab.
waktu yang akan menjawab
Kita juga tahu persis bahwa dalam sejarah reformasi ini Pak SBY juga pernah tidak menggunakan pakem itu kan.
Ketika menggunakan.
Memilih Pak Budiono.
Meskipun kemudian ada masalah senturi gitu.
Jadi kalau mau ditilik-tilik, kira-kira yang tidak mengikuti pakem itu ada juga potensi masalahnya, kira-kira begitu.
Tulanya gitu.
Ya, ada tulangnya.
Itu bukan ngancem tapi.
Bukan ngancam, ini fakta sejarah.
Sejarah ya.
Tapi ada juga ketua umum partai di partai koalisi yang kayaknya agak kurang setuju dengan pendapat Mas Romi. Kita dengarkan yuk pendapatnya.
kita dengarkan nih pendapatnya
Kami dari Partai Golkar sudah menyampaikan kepada Pak Presiden bahwa wakil presiden ini adalah prerogatif Pak Presiden.
Sehingga kami dari Partai Golkar, walaupun mendukung dari awal, ini kami menyerahkan sepenuhnya kepada Pak Presiden.
Sebenarnya bukan itu yang saya inginkan.
Ada ketika Pak Erlangga Hartarto mengungkapkan hal yang lain.
Apakah produser sudah bisa memutar?
Kalimat itu?
Ya, kita putarkan sekarang.
Biasa Pak ya, menjelang pilpres, pencapresan, pengawat politik banyak sekali yang berkomentar, surveyor.
Dari penelaah, dari perspektif dan pengamatan mereka, mereka banyak yang mengatakan mungkin mayoritas selain dibutuhkan ekonom untuk bisa mengawal proyek infrastruktur dan pembangunan ekonomi, Presiden Jokowi juga butuh dari perwakilan dari kelompok Islam untuk merangkul.
Atau menutupi yang selama ini dianggap Presiden Jokowi kurang berpihak atau kurang mewakili kelompok Islam.
Anda seberapa setuju Pak dengan
Saya tidak setuju.
Karena saya tidak suka artinya mendikotomikan antara Islam dan non-Islam.
Karena kita bicara Pak Presiden sangat Islami dan beliau adalah haji, keluarganya juga Islam.
Kemudian tentu yang.

saya juga tidak suka
Calon.
Yang bertebaran di media juga kebanyakan Islam.
Jadi tentu antara Islam dan Islam ini tidak perlu dipertentangkan.
Dan ini terlihat dari kasus pilkada sendiri yang berjalan dengan lancar.
Isu tersebut tidak muncul di permukaan.
Oke, jadi itu tidak perlu ditakutkan atau tidak perlu dipertimbangkan oleh Presiden Jokowi?
Ya, itu menjadi concern bisa.
Tetapi kita tidak perlu mendikotomikan.
Antara Islam dengan Islam itu sendiri.
Memang kalau kita merujuk kepada Islam ini bukan dihadapkan kepada non Islam dalam arti tidak beragama Islam.
Tetapi ini adalah rangkaian historis dan sosiologis.
Bahwa 9 panitia persiapan kemerdekaan Indonesia yang menetapkan Pancasila saat itu pun dalam sejarah sudah dikelompokkan.
Ada kelompok kebangsaan 4 orang, ada kelompok agama 4 orang, ada wakil kelompok minoritas yaitu Alexander Andreas Marami.
artinya inilah kekayaan indonesia
Artinya inilah kekayaan bangsa kita.
Dan itu secara historis tidak bisa dinafikan begitu saja.
Ketika misalnya Gus Dur mengambil Bu Mega dalam kesadaran itu.
Ketika misalnya 2004 lima pasang semuanya meletakkan.
Misalnya Bu Mega yang diambil siapa?
Pak Amin Rais yang diambil siapa?
Dedengkot GMNI siapa?
Yaitu Pak Siswono Yudohusodo.
Yang waktu itu juga diambil Pak SBY, akhirnya juga diambil siapa?
Pak JK dalam kesadaran itu juga.
Kemudian Pak Hamzah, ketua umum kami P3 waktu itu yang diambil siapa?
Wakil dari TNI, yaitu Pak Gum Gumelar.
Dan yang terakhir pada waktu itu Pak Wiranto, yang diambil siapa?
Cucu pendiri NU Gus Solah.
Artinya semua itu sebenarnya inherent di dalam benak para pemimpin bangsa.
Karena itulah cara kita menjaga NKRI kita.
Kalau ada pendapat seperti tadi kata Pak Erlangga.
Ini akan mempertebal, janganlah dikotomikan karena semua juga Islam.
Tidak dikotomikan.
Akan mempertebal kesannya perbedaan antara kelompok nasionalis dan kelompok Islam.
kenyataannya kan narasi yang ada
Yang dialamatkan kepada Pak Jokowi kan anti Islam.
Itu yang selalu dialamatkan oleh geng-geng yang sampai hari ini.
Kelompok-kelompok politik yang tidak suka dengan Pak Jokowi.
Sehingga wakilnya harus bisa menjawab itu.
Tuh Mas Romi ya.
Nggak bisa di.
Tidak bisa menafikan bahwa tidak ada apa namanya Islam politik atau itu.
Sehingga kemudian ketika kita berbicara siapa yang ideal.
Ya tentu yang ketika begitu disebutkan.
Pertama dia kemudian langsung meyakinkan bahwa oh ini melengkapi warna Pak Jokowi.
Yang kedua, market tidak guncang karena kita berbicara economic friendly atau market friendly kan.
Yang ketiga, ya yang paling utama, ketika akan didaftarkan semua ketua umum bisa terima.
Kalau kemudian ketua umum ada yang tidak bisa terima.
Nggak berangkat barang itu kan begitu.
Jadi ini yang sangat praktikal sekali.
Tetapi itulah yang nanti akan dibicarakan oleh Pak Jokowi dengan ketua ketua umum.
Baik secara bilateral maupun multilateral.
Hari ini kita sedang mencari waktu yang cocok di antara seluruh ketua umum.
Untuk bisa duduk bersama, makan makan.
Membicarakan hal ini.
Secara hati ke hati.
Untuk kemudian pada saatnya nanti kita memutuskan.
Dari hati ke hati berarti sudah terima apa pun resikonya dong ketua umum ketua umum.
Belum akan diambil keputusan dalam waktu dekat.
Karena kita masih akan mengambil keputusan di awal Agustus.
Oke, Mas Romi gini, ketika Anda diminta presiden untuk membuka 10 nama itu,
Selain akan berdampak pada gonjang ganjing politik baru pasti ya.
Publik akan membicarakan, publik akan heboh gitu lah.
Termasuk partai-partai politik, lawan-lawan politik juga heboh.
Pasti ada juga partai partai koalisi atau orang yang mungkin sudah diberi sinyal positif oleh presiden.
Jika nanti tidak terpilih, ini kan akan menimbulkan barisan sakit hati yang lebih banyak gitu.
Mas Romi? Itu kan akan terjadi cepat atau lambat.
Tanggal 10 Agustus maksimal itu akan terjadi.
Kan kalau misalnya presiden tidak membuka nama nama itu.
Maka tidak akan ada barisan sakit hati karena tidak terpublish kepada.
Siapa sih yang akan terbayangkan sakit hati dan memberikan dampak vital?
Kan partai-partai politik pengusung.
Partai politik yang ada sekarang sudah sama-sama menyatakan ikhlas kok.
Siapa pun yang kemudian akan dipilih meskipun semua memiliki rambu.
Tapi ada yang bilang bahwa ini harga mati.
Harga matinya seperti apa kita akan bahas di segmen berikutnya.
Harga hidup.
Sekali.
Kalau Mas Romi tadi bilang ya barisan sakit hati itu pasti ada dengan diumumkan atau tidak diumumkan.
Tapi logikanya kalau tidak diumumkan secara publik berarti kan tingkat sakit hati, resistensi atau saya nggak malu gitu loh.
Sudah disebut, oh nggak dipilih, oh malu gitu kan.
Tadinya sudah senang, malu.
Ini apakah bisa, ini kan bisa menimbulkan efek yang juga tidak baik gitu Mas Romi, lebih parah gitu.
Kalau orang sakit hati lebih saja.
Enggak, publik harus dibiasakan.
Dan ini saya kira pendidikan politik yang bagus ke depan.
Bahwa masyarakat berhak untuk menilai. Bahkan di Amerika Serikat itu calon presiden dan wakil presiden itu kan juga dijaring berdasarkan survei.
Itu betul-betul market banget pendekatannya.
Oke. Dan ini coba ditawarkan, coba ditawarkan.
Ya meskipun tidak ada kemudian nanti yang respons publiknya.
Negatif nggak dipilih, yang paling minimal negatifnya nggak dikuantifikasi sedemikian rupa ya.
Tetapi kan ini satu hal yang bagus untuk pembelajaran publik.
Kemudian publik bisa mendapatkan informasi, oh ternyata ada proses.
Tidak tiba-tiba begitu.
Oke, tapi kalau ada partai koalisi juga yang menyatakan bahwa sebenarnya.
Kalau tadi kata Mas Romi ya semua sudah punya gentleman agreement, katanya bisa nerimo lah kalau misalnya nggak dipilih.
sekarang ada juga
Masalah apa? Kan tadi ketua umum tiga partai masuk.
Kan tinggal tiga partai lagi.
Kalau masalahnya nggak dipilih seperti ketua umum yang satu ini, kita lihat yuk komentarnya.
Terkait dengan tadi sharing of power, apakah kursi cawapres ini harga mati untuk PKB atau Harga mati.
Harga mati. Harga mati. PKB.
Hanya mau menjadi wapres.
Berarti itu akan mempengaruhi sikap dan
Kalau misalnya tidak, akhirnya mengundurkan diri dari dukungan begitu? Ya nggak.
Ya nggak usah dipikir, yang penting wapres.
Kalau tidak misalnya gimana?
Jangan bicara plan B, plan A harus sukses.
tadi bang sul ada menawarkan
Sekali saya ditugaskan Kiai NU untuk bergerak harus sukses.
Tidak ada kata kembali.
Politisi negarawan kan yang ditunggu atau dipercaya itu kan janji dan omongannya gitu.
Melihat seperti itu, ini kan.
Itu kapan? Ini kan bukan 3 hari yang lalu.
3 hari yang lalu kan sudah menyatakan kepada Pak Jokowi.
Dengan atau tanpa Caimin mereka juga akan tetap bersama dengan Pak Jokowi.
Tapi kalau ada insinuasi seperti itu bahwa memang sebenarnya.
Ya harga mati.
Ya nggak apa-apa, ini kan seminggu yang lalu.
bukan tiga hari yang lalu tiga hari yang lalu kan sudah selesai
Caimin udah ketemu Pak Jokowi.
Problem solved, berarti tidak ada harga mati seperti yang dikatakan.
Tidak akan menggerogoti, tidak akan menikam dari belakang, tidak akan.
Kalau sakit hati tidak akan mutung.
Ingat sebulan yang lalu saya bilang PKB akan bergabung dengan Pak Jokowi lagi.
Jadi percayalah sama saya.
Oke, jadi ini tidak dianggap.
Jadi bahwa ini menurut Anda komentar seperti itu apa?
Biasa, itu soal bagaimana kita mengekspresikan apa yang menjadi target kita.
Saya pun punya target kan.
Tetapi kan kemudian tidak semua target yang saya tetapkan itu harus saya ungkapkan misalnya.
Atau kemudian harus terpenuhi juga, namanya target.
Kalau PKB kemudian menargetkan seperti itu bagus.
Dan itu hal yang wajar.
Karena sebagai partai politik yang apa namanya sudah memiliki kursi yang sempat naik dan turun.
Dan kemudian akhirnya sekarang begitu percaya diri untuk menawarkan ketua umum sebagai wakil presiden.
ketua umum sebagai wakil presiden
Juga itu hal yang wajar untuk disampaikan sebagai.
Presiden terkait dengan pernyataan pernyataan seperti ini yang kemudian ya quote unquote sedikit memaksa presiden gitu.
Kalau enggak saya marah loh, kalau enggak saya pergi loh.
Kalau saya sih melihat final resultnya saja.
Proses dalam politik itu bisa macam macam.
Yang penting hasil akhirnya kan PKB, Caimin ketemu dengan presiden bareng dan sudah menyerahkan kepada presiden.
Oke. Apakah sudah ada gentleman agreement antara ketua umum partai?
Siapa pun ketua umum partai at least ya yang dipilih.
Kan kalau lebih fair kalau misalnya orang di luar partai jadi oh sama-sama kalah semua.
Kalau misalnya Romi yang dipilih, Caimin yang dipilih, atau Erlangga yang dipilih.
Sudah ada gentleman agreement akan saling mendukung satu sama lain?
Prinsip utama bahwa user utama adalah presiden.
End usernya adalah presiden.
Maka kita tentu akan tanya kepada end user.
Ingat ketika zaman Orde Baru pun Pak Harto waktu akan milih wakil presiden.
Itu ketua MPR pada waktu itu atas nama rakyat menanyakan.
Siapa calon wakil presiden yang dikehendaki.
Atau kalau kita nyodorkan ini Bapak mau nggak?
Jadi itu juga yang akan terjadi.
Karena aspirasi setiap partai politik berbeda beda.
Tadi sudah kita dengarkan bagaimana Pak Erlangga tidak ingin mendikotomikan.
Artinya beliau tidak tertarik dalam framing yang dibuat Partai Persatuan Pembangunan.
Misalnya harus mewakili kelompok agama.
Kami mendorong Pak Wakilnya dari kelompok agama.
Nanti PKB harus Caimin.
Dan kemudian akhirnya kan beda-beda.
Kalau Bu Mega karena Bu Mega sudah punya Pak Jokowi sebagai wakil PDI Perjuangan tentu hal yang lain begitu. Ya, kira-kira kita ini sudah presiden.
Menyodorkan nama juga nggak untuk wakil presiden Mas Romi?
Insya Allah awal Agustus seperti yang pernah disampaikan.
Menunggu cuaca cerah di bulan Agustus.
Itu sebenarnya clue.
Kalau kita berbicara gimmick kayak apa namanya novel-novel itu kan.
Jadi itu sebenarnya clue bahwa akan disampaikan di awal Agustus.
Bagaimana partai-partai koalisi memandang atau membaca variabel Megawati Soekarno Putri dan PD Perjuangan dalam penentuan dan penerimaan?
Karena beliau adalah partai politik sama sama senior dengan kami.
Partai Persatuan Pembangunan.
Tetapi 2014 beliau pemenang pemilu.
Apakah artinya jika Ibu Mega menyodorkan nama itu yang kemudian menjadi nama yang akan dipilih presiden dan akan disetujui diterima oleh semua partai politik koalisi pendukung?
Saya kira Bu Mega seorang yang rasional.
Ketika beliau menyampaikan nama tentu sudah terlebih dahulu dikomunikasikan dengan Pak Jokowi.
Baru kemudian nanti akan di share secara multilateral istilah saya kepada seluruh partai politik.
Dan beliau saya yakin tidak kemudian.
Harus satu nama begitu.
Tetapi beliau kan memberikan juga rambu rambu yang sama.
Oke, nextnya bagaimana Mas Romi ini?
Nextnya kita akan bertemu lagi dengan para ketua ketua umum.
Selanjutnya Pak Jokowi akan menanyakan kepada para ketua umum ini bagaimana dengan 10 nama yang ada ini, pendapat Anda dan partai Anda, pendapat Anda dan konstituen Anda.
Kalau kami ya kami tanya kepada para ulama, kepada konstituen, bagaimana pandangannya tentang ini.
Dan ini proses-proses yang sekarang ini kita lakukan.
Misalnya saya berkomunikasi dengan Majelis Syariah, Kiai Maimun Zubair, dengan Kiai Syukron Makmun, dengan PBNU, dengan PP Muhammadiyah.
Ini yang kita komunikasikan bagaimana.
Tentu tidak, jangan dibayangkan bahwa kita kemudian sowan, ketemu secara formal menanyakan kalau 10 nama ini kira-kira mana yang paling eligible menurut PP Muhammadiyah misalnya.
Kan nggak seperti itu.
Ini kan forum forum informal yang kadang misalnya tadi misalnya Pak Jimli maghrib tadi menelpon saya.
Apa perkembangan terakhir? Saya sampaikan.
Ini begini, begini, begini, kira-kira bagaimana?
Oh yaudah Rom, nanti saya bicarakan sama teman-teman.
Itu kan hal hal yang sudah biasa disampaikan.
Oke, jadi bahasa bahasanya juga bukan bahasa bahasa tersurat semua, bahasa bahasa tersirat lebih banyak itu.
Kalau kebanyakan tersurat nanti nggak kelar-kelar mengambil keputusannya.
Kita sih cenderung yang tersirat atau bahkan terlisankan lah, tidak tersurat, tetapi terlisankan begitu.
Oke, kita kembali lagi. Anda tadi katakan Megawati Soekarno Putri menjadi variable yang sangat penting gitu di dalam penentuan nama ini.
Siapa Mas kira-kira nama yang akan dicalonkan? Apakah masuk? Apakah nama yang disodorkan Ibu Mega?
Jangan-jangan Bu Mega sendiri belum tahu siapa yang mau disodorkan atau belum memutuskan tepat.
Seberapa besar kemungkinan Ibu Mega akan mencalonkan 10 nama dari 10 satu dari 10 nama yang ada di kantong presiden?
Kita kan sebagai politisi tidak kemudian menyampaikan sesuatu secara tiba tiba.
Jadi yang pasti fakta ini, Pak Jokowi tidak akan mengambil calon wakil presiden yang tidak dikenal.
Yang kedua, Pak Jokowi tidak akan mengambil calon wakil presiden yang tidak pernah punya hubungan kerja.
Iya, hubungan kerja. Misalnya saya tidak punya hubungan kerja formal, tapi informal sering ketemu, sering ngobrol, itu hubungan kerja.
Kenal tadi ya, kenal dan dekat.
Kemudian yang ketiga, tidak mungkin Pak Jokowi mengambil orang yang dalam hubungan kerja itu pernah mencederai, pernah bekerja di bawah standar, pernah tidak memuaskan.
Oke, itu ya. Itu. Kita akan tunggu bersama bagaimana perkembangannya. Jadi kapan presiden akan menentukan, Mas? Mengumumkan?
Cuaca cerahnya nanti tanggal 9 Agustus malam.
Agustus malam ya. Itu janji dari Mas Romi, kalau nggak janji yang meleset sedikit ya nggak apa-apa, namanya politisi sering meleset janji.
Bukan, karena politik itu kan berubah setiap saat.
Oke, itu pembelaan Anda. Terima kasih Mas Romi atas perbincangannya. Kita akan tunggu bersama apakah orang-orang yang ada di 10 nama itu atau orang-orang out of list setelah tadi mungkin Ibu Mega menyodorkan nama lain yang ada di luar 10 nama itu.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetaplah di layar pemilu terpercaya.